Inilah aksi para pekerja media yang sedang meliput dampak banjir di ibu kota.
Tanpa kenal lelah, mereka meliput untuk memberikan fakta terbaru tentang bencana tersebut.
Tak pelak kegiatan peliputan ini terhadang aksi provokasi oknum yang menolak keberadaan pekerja media.
Di Hari Pers Nasional tanggal 9 Februari ini, para pekerja pers di Jakarta memberikan harapannya.
Dan harapan kita ke depannya jurnalis ini akan semakin diperhatikan oleh pemerintah dan disamaratakan dengan instansi-instansi yang lain.
Semoga kita sebagai wartawan semakin sehat, semakin sejahtera.
Harapan-harapan mereka hingga kini masih menjadi pekerjaan rumah bagi insan pers dan industri media di tanah air.
Selamat Hari Pers Nasional.
Badru Zamal, Jakarta.